Setelah mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama ditunjuk sebagai Komisaris Utama PT Pertamina.
Menteri BUMN Erick Thohir juga menyebut Wakil Menteri BUMN Budi Gunadi sebagai Wakil Komisaris Utama PT Pertamina.
Lalu apa saja tugas dan juga tanggung jawab Dewan Komisaris? Kita lihat bersama.
Seperti dilansir dari situs resmi PT Pertamina, tugas dan tanggung jawab Dewan Komisaris
Melakukan pengawasan terhadap kebijakan dan pengelolaan perusahaan.
Memberikan saran kepada direksi serta pengawasan terhadap pelaksanaan rencana jangka panjang.
Kemudian Dewan Komisaris memiliki kewajiban meneliti serta menandatangani.
Rencana jangka panjang perusahaan, rencana kerja, serta anggaran yang telah disiapkan direksi.
Tidak hanya itu, Dewan Komisaris juga mengusulkan kepada Rapat Umum Pemegang Saham.
Menunjuk auditor eksternal.
Yang akan melakukan pemeriksaan atas buku-buku perseroan.
Dan Dewan Komisaris memiliki kewajiban memantau efektivitas praktik good corporate governance.
Antara lain dengan mengadakan pertemuan berkala antara Dewan Komisaris dan Direksi.